Dewan Perwakilan Rakyat RI merespon adanya dugaan aliran suap ke DPR terkait kasus Sambo.
Anggota Komisi 3 DPR fraksi Partai Demokrat, Didik Mukrianto, mengatakan dirinya tidak tahu soal adanya aliran suap ke anggota dewan.
Ia mempersilahkan jika ada oknum yang terlibat, maka harus ditindak tegas.
Dan berikut tanggapan Didi Mukrianto beberapa waktu lalu kepada CNN Indonesia.
Verifikasi lebih dalam dan secara prinsip bahwa jika itu memang ditemukan adanya bukti-bukti.
Kemudian ditemukan adanya aliran uang yang tidak halal, apalagi PR, ini sebuah problem.
Ini bukan hanya problem legitimasi kelembagaan, tapi juga sudah menjadi bagian tindak pidana.
Saya pribadi tentu tidak ingin.
Kemudian lembaga yang terhormat seperti DPR ini menjadi bagian dari penyimpangan penyimpangan ataupun kejahatan kejahatan.
Saya pribadi gitu mendorong jika ini benar-benar jadi, maka ini persoalan yang sangat serius.
Untuk itu, jika ada oknum-oknum DPR yang memang melakukan penyimpangan atau kejahatan ini, maka ditindak setegas-tegasnya.